Ya Allah, Steve. Lu kurang kerjaan banget sih, Steve.
Kalau mau nyangkut jangan di sepeda gua dong, Tip.
Di mana kan lu mau nyangkut sih?
Malah mati nih air.
Gua bawa setip sama aja nih ngangkat gajah.
Ya, badan lu udah kayak gardu listrik.
Ah, ampun dah.
Berhenti di sini aja deh. Pak.
Ampun dah, Strip, Strip. Bangunin gua, Bang.
Aduh, aduh.
Buka, buka, buka tuh.
Ampun dah, strip, strip.
bawa beli gua bang
Hai.
Wah.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Lihat, lihat, lihat, lihat nih.
Aku bawain lagu dangdut yang
lagu dandet yang paling heboh
Bangun toh.
ya dapet lah
Nih ya, tak besarin ya, tak besar.
Tak telepon Mas Bud.
Ha, tuh lihat.
Kan palanya juga. Nah, itu baru betul.
Udah semuanya aku pulang dulu.
Semuanya capek aja lo.
Woi, stop, stop. Woi.

Udah berhenti dah.
Berdiri depan gua nggak nahan, Pan.
Udah gua kejar, Wan.
Ya, lo jangan patah semangat dong.
Ini 50 juta masalahnya.
Juta kalau bengek lu mau?
Udah mendingan balik aja gua.
Udah selalu dah.
Bodoh amat ah.

Ya Allah, Steve. Lu kurang kerjaan banget sih, Steve. Kalau mau nyangkut jangan di sepeda gua dong, Steve. Di mana kan lu mau nyangkut, Steve?
Malah mati nih air.
Kenapa mati sih?
belum bertiga banget loh
ya allah steve ya allah
Ya Allah. Aduh, Tip. Gua salah apa sih, Tip?
Itu dia. Udah buruan dah.
Stop, stop, stop, stop. Ya elah.
Cacing itu.
Aduh, gimana ya?
Bini gua bener-bener kayak banteng ya.
Main panggul aja.
Aduh, enaknya sensitif di panggul.
Lu mendingan tidur di sini aja ya.
Daripada gua ngeliat si laki gua, si Gino.
Tunggu malam ya.
Ntar gue kelonin lu.
Hehehe.
Ngapain sih deket-deket begitu?
Oh, ketahuan lu mah lo.
Oh, kalau ngeliat cowok udah kayak kucing ikan asin lo.
Tapi gitu sih, Be.
Bagaimanapun juga gantengan Babe.
Babe bawa piaraan Steve.
Peliharaan Steve.
Emang dia di luar negeri, Be?
Dia pantas luar negeri.
Kalau lu luar pagar, tau gak?
Babe.
Matanya dibuka, Be.
Nah kalau si Steve luar negeri nah pantes.
Nah kalau dia?
Mana ada perempuan begituan, Be? Don't speak. Don't speaking, speak.
Cicing ulah gandeng.
Kurang ajar ya.
Ah, lu mah bener-bener.
Lu apa kek?
Kentut lu tuh hancur sama mukamu.
Mak, mak, mak, mohon maaf aja.
Dia nggak pas dengan udara di Indonesia.
Biasa, sering makan ubi.
Buset, Ubi nggak kenal.
Ubi, temennya si Kong Magel, tau gak?
Yes. Belanda makan kopi. Good.
Babe yang enggak-enggak aja sih.
Ah, aneh-aneh aja.
Ah, lihat dong, Be, potongannya begitu amat.
Bule saudara landak, tau gak?
Lah, Anda mau ambil sekarang, hah?
Be, yang bener dong, Be.
Dia ini Belanda apa Arab sih, Be?
Tahu, gue juga bingung.
lu mau apaan ya dok
Waduh.
Pelan, awas.
Ada yang jeblok.
Yang bener nggak, Pak?
Ini yang bule yang mana ya?
Dulu, stop dulu, Mak.
Kita lihat situasinya sudah aman belum ya?
Kalau nanti kita sudah masuk ke dalam, terus kita mesti ngapain?
Soalnya aku tuh curiga Steve itu diapa-apain sama your husband alias Pak Gino itu.
Sama itu tuh Ipan pacarnya Ella.
Kalau nyampe dalam mendingan tidur dah.
Lu dasar pembokat.
Pikiran tidur aja.
Lu sekarang lupain tidur.
Lu ingetin 50 juta.
Nah, 50 juta.
Ya toh, kalau 50 juta itu ada di dalam situ.
Oh, enak tenan.
Gini, pokoknya kalau nanti kita ketemu sama si Step, kita tarik, kita bawa pergi, dan kita ambil kuponnya.
Gara-gara duit orang.
Dicabik-cabik begitu dah udah kayak macan lu, Mak.
Tipis.
Aduh, aduh, kok bau busuk ya?
Lah, lah, lah.
Jangan-jangan malam-malam gini bau busuk itu ada genderuwo lah.
Aduh lah, gendruwo.
Emang bener.
Ini genderuwo main di pelbak.
Kalau seandainya bukan genderuwo siapa ya? Lah, yang kentut.
Gua yang ngentut.
Mak to gendruwone.
Kebanyakan dosa kali ini dia ngaku.
Satu, dua, tiga.
Kenapa si Gino masih tiba di sini ya?
Jangan-jangan itu bener mereka itu sudah ngapa-ngapain si Steve, gitu?
Bentar, Nak. Kali ini aku yang punya ide, Mak.
Orangnya udah tidur. Segini gigi bangun gua nggak dapat.